Yang pemabuk dan mantan narapidana, begitu?
Aku pun sangat berharap pelakunya segera terungkap.
Tapi kalau pelakunya ternyata bagian dari keluarga Andin.
Apa aku kuat menghadapinya?
Mama tenang aja ya.
Mama baik-baik aja kok.
Karena ada aku yang jagain Oma.
Karena aku dikirim sama papa aku yang sudah di surga.
Untuk jadi pelipur laranya Oma.
Pelipur laranya Oma.
Rena ucapkan itu di depan Andin.
Padahal kan Al belum jelaskan ke Andin.
Kalau Reina adalah anak dari Roy.
Kayaknya muka mama seperti berubah saat Rena sebut soal ayah kandungnya Rena.
Udah yuk makan yuk.
Yuk, baca doa dulu sebelum makan.
Allahumma barik lana.
Makan yuk.
Soal ayah kandungnya Reina.
Mama juga tahu.
Mirna cerita sama aku, Mas.
Mama kasih tahu Rena kalau ayah kandungnya Rena sudah meninggal.
Gak tahu, mungkin Mirna salah dengar kali.
Siapa papa kandungnya Reina.
Jangan-jangan Andin makin penasaran sama ayah kandungnya Reina.
Silakan, Bu, jusnya.
Sarapan nggak dia tadi?
Non Michi dari semalam belum keluar, Bu.
Semalam juga belum makan apa-apa.
Sekarang pagi ini belum sarapan.
Permisi ya, Bu.
Mata kamu bengkak, sayang.
Sampai sekarang belum makan.
Ada apa sih, Nak?
Kamu mau mama terima enggak?
Yang pemabuk dan mantan narapidana, begitu? Iya, sayang?
Kalaupun mama nyuruh milih.
Aku harus pilih mama atau Angga.
Kalau hati aku itu sakit.
Bu Elsa nggak mau menolong.
Apa aku telepon lagi aja ya?
Tanyakan lagi ke Bu Elsa.
Aduh, ini pasti istrinya Mang Dadang nih.
Pasti mau minta duit lagi.
Biarin aja deh.
Saya Elsa, saya mau ikut kelas senam yang jam 8 pagi.
Silakan Bu, di ruang Lotus ya, sebelah sana.
Oh iya Bu, ini ada kiriman bunga buat Bu Elsa.
Bunga buat saya?
Semangat senamnya ya sayang, biar kamu dan anak kita sehat.
Romantis banget sih.
Makasih ya, Mbak.
Bunga pesanan Anda sudah terkirim.
Katanya dia mau pikir-pikir dulu, Pak.
Tapi tadi ibu coba telepon lagi.
Kenapa Bu Elsa tidak angkat telpon?
Apa dia tidak mau bantu?
Kasih uang ke saya lagi.
Kamu mau ke Coffee City?
Ya. Mama temenin ya. Nggak usah, kamu di rumah.
Papa gak mau aku ikut.
Apalagi ya rencana papa?
Kamu lagi di mana? Lagi di rumah?
Papa ke sana ya.
Oh, enggak pak, aku nggak di rumah pak.
Di Yoga Bella Studio.
kamu lama gak kelas enam hamil
Sana.
Enggak sih, paling cuma sejaman gitu kelasnya.
Yaudah, Papa ke sana ya.
Papa jemput kamu di sana ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa ya?
Papa gak biasanya mendadak mau ketemu kayak gini.
Al dan Angga pakai bantuan hacker.
Jadi mereka udah tahu.
Account passwordnya Roy.
Tadi Al datang ke sini.
Dan dia ceritain semuanya di depan papa.
Yang dipakai untuk buka akun Roy.